Pandemi COVID-19 memaksa pembelajaran tatap muka di sekolah terhenti sejak Maret 2020.
Kondisi ini bukan hanya berdampak terhadap peserta didik dan tenaga pendidik.
Namun juga berimbas terhadap sektor pendukung kegiatan belajar mengajar.
Salah satunya adalah bisnis penjualan seragam sekolah.
Mulai Senin 10 Januari 2022.
Sekolah akan menggelar pembelajaran tatap muka secara penuh.
Hal ini yang membuat orang tua mulai mencari kebutuhan seragam sekolah untuk anaknya.
Di kawasan Jalan Jenderal Ahmad Yani dan sekitarnya.
Kawasan ini sejak lama dikenal sebagai pusat pertokoan seragam sekolah.
Sebenarnya baru dapat info kemarin-kemarin sih.
Karena kan dari sekolah harus ada pengumuman dulu ya.
Pengumuman dan harus pakai putih-putih, jadi baru dapat sekarang.
Kemarin saya pas awal semester.
Udah beli, nggak taunya kan karena masih masa pertumbuhan jadi sempit.
Para pengelola toko mengaku.
Selama 2 hingga 3 hari terakhir,
Ada sih, cuman baru.
Kalau mulai itunya mah baru 2 hari.
Masalahnya besok kan mau masuk.
Ya, soalnya kan karena kita di Bandung tuh udah gitu.
Jadi lonjakannya nggak begitu amat gitu.
Mereka berharap pembelajaran tatap muka di masa pandemi berjalan dengan lancar.
Sehingga seluruh sekolah di Kota Bandung bisa kembali menggelar kegiatan belajar mengajar.
Yang akan berimbas positif terhadap usaha mereka.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.